Dan yang kedua adalah daging domba.
karena dari tahun tahun sebelumnya kan gak pernah pelatih asing
Kemudian masyarakat diberdayakannya seperti apa?
Yang pasti disampaikan oleh WHO dan juga Kementerian Kesehatan.
Begitu kalau ada tekanan lebih tinggi.
Tentunya ikutin saya terus di Weekend Getaway.
Kabar itu baru join ke PON.
Wih, sekarang namanya ganti ya, Chen ya? Bukan Sunday Talk with the Bus ya? Sekarang namanya Outside the Bubble.
Dan untuk membahas serta menganalisanya sudah bersama kami.
Atau kalau waktunya mungkin subuhan dulu, habis itu lari.
Atau ada penyakit yang misalnya MERS-CoV yang tadinya jumlahnya sedikit ada kenaikan, itu dilaporkan.
Yang ngurus jersey itu nggak boleh ngasih jersey-nya ke aku.
Dari sebenarnya tuh ada pelatih gue namanya Rifki Antolion.
Di mana juga sektor pariwisata dari keterisian kamar akomodasi mencapai 100%.
Ya, kalau untuk secara gambaran totalnya kami tidak mengetahui berapa pangan yang ada di Jalur Gaza.
Langit akan indah apabila bertaburan banyak bintang.
Nah, tapi ada yang perlu diwaspadai.
Bantuan ini diharapkan bisa menghindarkan bayi keluarga prasejahtera mengalami kurang gizi atau gangguan pertumbuhan.
Dan kita mencoba kalau misalnya dari data analitiknya itu tinggi, kita kenapa nggak masuk di situ sehingga pesan itu juga bisa disampaikan.
Bangga untuk merakit atau mempelajari metode baru dari motor listrik.
Sedangkan donat biasanya disajikan dengan tambahan topping manis seperti coklat cair, sprinkle, dan krim.
Tahun lalu kan belum seramai ini. Ya.
Tapi tentunya kita harus memperhatikan juga cara-cara kita harus juga memperhatikan cara-cara penyiapan makanan supaya aman.
Apabila beberapa hari mungkin tidak mengalami perbaikan,
Jadi yaudah mendingan yang pasti-pasti aja lah di sini.
By the way, ini terlepas ini ya, terlepas dari istilahnya ya jago atau enggaknya ya.
Yang paling tua itu setau gue Yuda sama Arigi sama Aldi lah.
ke sambungan kabel yang sudah dibuat.
Tenggelam juga kita. Baik, ada kerjasama antara pihak.
Kan tidak diiringi dengan kompetensi yang sesuai itu.
Terus dia sama Mas Erwin di, ya udah deh kamu gak usah syuting dulu yang ini, diakalin gitu sama Mas Erwin.
Shanti untuk mencoba genre baru.
Jadi mereka kayak ada misalnya kayak kegiatan-kegiatan tertentu lah yang mereka adain ntar. Ah, ah.
Cuman kalau misalnya emang nggak punya kenalan, kadang-kadang di sana tuh banyak banget pelatih yang emang benar-benar inisiatif buat ngelatih buat gratis doang karena emang sayang sama murid-muridnya. Oke.
Poin kedua yang ingin saya sampaikan, justru dibuat sistem disease outbreak news ini.
Patrick baru first year nya gitu gak bisa.
Dan ada Pasos Pasum yang rusak sedang.
Nggak ada. Paling ya latihan sendiri. Sama sekali nggak ada sih, cuma ya latihan sendiri aja jaga kondisi. Oh.
Di apa teknik apa sih Arigi?
Soalnya menurut gua ada satu posisi yang harusnya bisa diganti lah sama Andrew Lansun gitu.
Itu yang menyebabkan berpikir strategi.
On our Mandiri Spending Index, we know from last year that Indonesia could recover significantly.
Yang tidak bisa dipertanggungjawabkan untuk keselamatannya.
Cuman ada timnya. Terus.
Nggak tinggi-tinggi amat juga gitu kan.
Banyak juga yang lain kalau kasus.
Di dalam mengembangkan AI ecosystem.
Ya, kalau bendera dan identitas Palestina.
Nah ini itu kan di dalam negeri.
Ada sebanyak 3.000 percakapan di hari ini dari lebih dari 1.500 netizen menyampaikan gitu ya.
Jangan terkecoh dengan namanya.
Tentunya nanti kami Transjakarta dan Dinas Perhubungan akan membenah diri.
yang mana teman teman bisa diisi sesuai dengan deskripsi produk
Umumnya pemandangan kebun teh atau jembatan-jembatan.
Itu bisa dikemas dengan cukup baik.
Iya, iya. Ya dibayarnya nanti pas misalnya udah.
Insya Allah lah sebelum gue misalnya berhenti basket, gue pengennya bawa ini nih ke puncak gitu loh.
Atau Kak Wewin bisa nyalahin Kelly sekarang.
Kemudian kalau udah jadi ulet yang cuman 2 mili itu.
Oke, ini karena saya suka pedes, heeh, dikasih. Sekarang diulek dulu, habis itu dikasih pete.
Dan sekali lagi masyarakat dihimbau untuk tetap menjaga protokol kesehatan dan juga menjaga kebersihan.
Sejak awal tahun 2022 itu.
Bagaimana sebenarnya awal mula ditemukannya dugaan praktek monopoli bunga ini?
Dan mungkin menaikkan tingkat produktivitasnya dengan misalnya penanaman rumput laut yang berbeda atau cara budidaya rumput laut yang berbeda.
Dan juga di sebelah Pak Firdaus ada Mbak Meizani Irmadiani selaku Ketua Pengurus Yayasan Konservasi Indonesia.
Dhani Arwanto tak hanya mengajak remaja serta warga dewasa untuk berpartisipasi menjaga lingkungan.
Bukan untuk membangun dinasti menguasai kesemuanya.
Atau kalau misalnya di tempat lain, coba dicari hal-hal yang bisa dipakai untuk menunjang kegiatan studi mereka.
Angka ini naik dari tahun lalu yang mencatatkan angka 430 ribu orang.
Gue udah sempet baca juga blog lu yang.
Camilan khas berbahan dasar singkong ini sempat jarang ditemui.
Memang ini harus terus digulirkan.
Saya ditabrak dua kali atau lebih, yang satu kali salah sasaran ya.
People can be acting in the name of a
Berangkatan kan itu ya? 30-an tuh.
Jadi kadang ada juga budidaya rumput laut yang dia cantolin misalnya ke karang.
Tetapi kita bersama pemerintah dan juga mitra mitra di lapangan.
Apa pun nanti tergantung perjanjiannya gitu.
Literasi ya, itu tidak terkait. Iya.
Pak Bupati, berarti ini konsepnya untuk perbaikan rumah-rumah penduduk adalah memperbaiki rumah yang sudah ada ya Pak ya?
Bener-bener nggak boleh lewatin live-nya gitu lah.
Iya, harusnya bener bener fokus bener cari posisi center ya.
Soalnya cuma Griffin sih yang ngajak gue main.
Jadi waktu itu sempet main bareng.
Karena itu saya selalu bilang kejahatan penggandaan uang.
Super White Skincare pakai pakcoy.
Itu kalau naik pesawat gimana tuh, Kak?
Begitu di setiap jenjang, di akhir jenjang maka akan ada studi tour.
Dan dari sekolahan ini juga ada
Nah itu berarti kalau misalkan lu varsity, lu masih boleh ngambil.
Berarti yang ngajak lu ke sma 3 sebelum lu kan.
Dan mungkin ini juga tantangan sama bagi Zulkifli yang menjadi sorotan terbesar gitu.
Ya, soalnya dulu zamannya Bali United.
Saya sebagai biolog waktu itu terdiam ya.
Dalam arti terumbu karang tadi kan bisa mati.
Peserta yang memantau hilal kini berjumlah belasan orang yang terdiri.
Segi peraturan hidup juga, aduh, bersih.
Card transaction. Yep. We can trace it and we can take it as the population figure because of the amount of people using our debit and credit service.
Saat ini produksi jajanan Madu Mongso mulai meningkat.
Di tanah air akhirnya yang menyebabkan tiga anak meninggal di RSCM ini?
Apa, kita benar-benar harus.
Dan itu harus disepakati antara stakeholder baik di tingkat pemerintah, pemerintah daerah maupun masyarakat dan lain sebagainya.
Kementerian Kesehatan menginstruksikan semua tenaga kesehatan fasilitas kesehatan seperti apotek.
Kalau dari segi pekerjaan, nah ini saya sudah lihat misalnya ada AI yang di China misalnya.
Kalau udah didukung ya udah.
Nah, ini sedang berjalan atau baru mulai, ini sudah ada 800-an ya, kemungkinan akan terus bertambah jumlah peserta ini.
Perputaran uang di industri film porno di dunia mencapai triliun rupiah.
Dan saya tidak pernah malu bahwasanya DMT satu anak itu ada dan itu terjadi pada anak saya.
Sebelumnya tenis, renang, sama bulu tangkis. Awalnya sempet basket juga kelas 3 SD.
Karena dagingnya yang tidak mudah hancur.
Keluarga lu lah, keluarga lu yang paling penting.
Managing ya the COVID-19 ya cases to be low, persistently to be low, for example.
Untuk menghancurkan artileri lawan dibutuhkan sebuah alutsista yang bernama Weapon Locating Radar.
Ini sosialisasi literasi kepada publik.
ولا حاجة تلكش.
Gue pengen penasaran sama temen-temen yang lain sih.
Saya kira perbedaannya sangat jauh ya. 2019.
yang dilakukan oleh badan amal perubahan sosial
Kendaraan itu layak, itu intinya seperti itu.
Dan ini benar-benar membuat marwah institusi Polri menurun di mata masyarakat.
Dengan alat turbin mini yang dibuat menyerupai kincir di sebuah aliran air.

Kalau misalnya mereka nggak ada pandemi ini.
Dan kemudian juga di.
Ke mana arah ini MRT itu juga.
Ya, jadi yang pertama kalau kita lihat dari riwayat perawatan ya, terlihat bahwa mereka ini sebenarnya sudah 5 hari sebelum dikirim ke fasilitas pelayanan kesehatan ya.
BTS sama McDonald itu Anda lihat kan, itu kan emosional.
Kalau kerja, Bu, keliling dunia, ke luar negeri.
Mamanya dulu almarhum.
Kementerian Kesehatan juga telah mengadakan
Aktivitas perlindungan dengan pemanfaatan wilayah tersebut.
Jadi ngeliat si Klay Thompson.
Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro ini.
Tanpa melihat wajah saya.
Tapi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Diabetes tipe ini merupakan kelainan autoimun dan sering diderita anak-anak.
Saya bisa mendengarkan apa saja kok.
Arigi soalnya cukup slow start juga di IBL musim ini.
1. Bu, nggak apa-apa.
Ada nama keluarga sebenarnya, Bungawan.
Di tempat ini Ganjar berziarah ke makam ulama masyhur Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
Dengan uang yang dikeluarkan kepada meng-hire artis-artis atau bintang-bintang ini, itu balik modalnya gimana?
Seorang pria berusia 20 tahun tidak mendapatkan jaminan.
Memantiknya untuk mengembangkan kebermanfaatan yang ia rasakan.
Enak kan, bisa milih sekolah.
Untuk menjawab ataupun untuk memberikan sebuah respon terhadap apa yang kita inginkan.
Nah, setelah mungkin abis halftime biasanya tuh, abis halftime.
Jadi kita melihat bahwa apa yang terjadi sepanjang masa kampanye pemilihan presiden terutama.
Kemarin sih tiga, cuma tiga cewek.
Aku semai dulu dan kemudian aku taruh di kandang untuk bertelur Troides helenanya sendiri gitu.
Bahkan, sejumlah pengelola lokasi wisata mengakui.
Cuman kayak mampir aja lah.
Waktu di Siliwangi Bogor itu dia belum segede sekarang badannya ya.
Democracy needs a diversity of opinions.
Karena konservasi di BSTC bersifat semi alami.
Kayak Permias, Permias kan namanya.
Namun sampai pada hari ini itu datanya bertambah menjadi 20.
Or the husband.
Tapi kalau tadi bahas soal player of the week, kita pengen bahas player of the week kita yang sebelumnya nih, Bu nih.
It will likely increasingly play a role in future governments. It's
Seperti kita ketahui bahwa Indonesia memiliki program konservasi laut serta pulau-pulau kecil yang ada di sekitarnya.
Semua jenis tato ya, berarti tapi akan ada screening terlebih dahulu ya?
Itu petunjuk atau wahyu itu biasanya akan hadir.
Kenapa harus menjaga atau mempertahankan?